Berikutnya, pemerintah telah menerbitkan Kepres nomor 12 tahun 2023 tentang pelunasan biaya perjalanan ibadah haji untuk kuota haji tambahan.
Calon haji yang masuk dalam daftar kuota tambahan ini diberi waktu pelunasan biaya haji mulai 8 hingga 12 Juni.
Provinsi Jawa Timur mendapat kuota haji tambahan 1.300 orang pada musim haji 2022.
Kuota haji tambahan akan diisi oleh jemaah calon haji cadangan dan calon haji dengan porsi teratas.
Selain calon haji reguler, jemaah calon haji khusus masuk kuota haji tambahan ini.
Berdasarkan Kepres nomor 12 tahun 2023, pelunasan biaya perjalanan ibadah haji untuk kuota haji tambahan dapat dilakukan mulai 8 hingga 12 Juni.
Jadwal pelunasan telah diinformasikan kepada semua calon haji yang masuk daftar kuota haji tambahan.
Agar setiap kloter yang diberangkatkan ke Tanah Suci bisa terisi penuh. Mendapat 1.300 kuota tambahan. Dari 1.300 kuota tambahan itu yang beberapa waktu yang lalu.
Sebelum operasional haji dimulai, tanggal 19 Mei itu yang sudah melunasi itu 35.784, itu artinya kelebihan 600.
632 secara otomatis mengisi kuota tambahan. Dan ini nanti dilanjut sampai yang 1000 sampai angka urut 1003.
Yang jelas yang masuk dalam kuota tambahan itu lunasi saja.
Karena di situ juga ada masuk, ada cadangan juga.
Ada cadangan kita.